Hal sepenting itu. Tapi kalau dia bohong, dari mana dia tahu gue nyari orang tua kandung gue? Yang tahu itu semua kan cuman gue sama papa mama. Ngomong apaan sih lu? Mau lu apa sih? Kalau lu suka, lu sayang sama dia, lu ngomong sama dia. Daripada lu bikin dia berantem terus lu bikin
Dia kalau lu emang sayang mesti. Gue suka sama Lia. Gue sayang sama Lia lebih dari yang lu bayangin. Lebih dari yang Lia bayangin. Eh? Tapi kenyataannya dia lebih milih lu kan?
Orang yang selalu marah-marah terus.
Orang yang bikin dia nangis terus.
Itu yang lu kasih ke Lia.
Hah? Lu denger ya?
Kalau lu bikin Lia sakit terus.
Bikin dia nangis terus.
Hidup lu gue bikin gak nyaman.
Nah, saya harap.
Kamu bisa melayani tamu dengan baik ya.
Iya Pak, saya janji.
Saya pasti bekerja dengan baik.
Ya udah, sekarang kamu kerja.
Terima kasih ya, Pak ya. Ya, saya tinggal dulu ya. Ya.
Eh, Jeng, kok kebetulan juga ada di sini?
Ngapain dia di sini?
Eh, lu tuh kalau lagi kerja.
Hati-hati dikit dong.
Ya maaf, kan gue gak sengaja.
Ya lu juga datang dari belakang.
Gue minta maaf atas perlakuan gue kemarin-kemarin.
iyakan que ke kenya einan cuma masan yang kayaknya
kepamu puung pamu ya misby